Rumah sakit kami dapat bantuan dari Jakarta. Nah, alat itu bisa menyembuhkan.
Masalah yang menyebabkan kebutaan Aisyah. Jadi Aisyah ini kapan bisa dioperasi, dok? Ya, secepatnya. Mungkin dalam 2-3 hari ini. Makasih, Om. Ya. Kalau kamu udah bisa ngeliat, pertama kali.
Kalau kamu mau lihat aku, terus kamu ngapain?
Gak tahu deh.
Aku tahu siapa.
Setelah itu kita berdua akan menikah.
Dan kamu akan melihat anak-anak kita berlarian di tempat ini.
Aku seneng deh.
Akhirnya kamu bisa ketawa lagi.
Sia, kamu tahu nggak?
Kalau kamu ketawa, seluruh muka kamu kelihatan bersinar.
Dan kamu kelihatan sangat cantik.
Maukah kamu menikah sama aku?
lu pake wrim jmin lebih baik aku nyuruh kamu something yang benar benar yang moje
Wah, bagus banget ya baju.
akhirnya twits ecretch disimpulkan ya awan abang

aku mau khawatir aku mau siapin baju untukmu
Wah!